Kenapa ya aku ngerasa aku sendirian di rumah ini?
Aku ngerasa gak ada satu orang pun yang peduli sama aku.
Apa benar aku gak pantas tinggal di sini?
Apa benar harusnya aku nggak tinggal di sini?
Kamu tuh gimana sih?
Dibilangin sama orang tua malah memfitnah orang lain.
Mulai hari ini, kamu tidak boleh keluar rumah lagi sampai liburan kamu selesai.
Pi, Papi gak boleh seenaknya kayak
Gitu dong sama aku.
Oh, sementara kamu sendiri?
Papi tidak mungkin bersikap seenaknya sama kamu.
Kalau seandainya kamu pun tidak seenaknya sama papi dan mama Adriana.
Asal lo tahu dan lo harus selalu ingat bahwa rumah ini adalah milik gue.
Bukan hak lo dan lo ada di sini cuma numpang.
Kalau perlu, ya nggak apa-apa.
Gue masuk ke dalam, gue ambil sertifikatnya supaya lo bisa lihat bahwa ini memang rumah atas nama gue.
Coba ya, masih cukup nggak ya buat SMS?
Untung masih cukup.
Kayaknya gue harus buru-buru cari tahu siapa yang udah sabotase motor gue.
Kalau nggak buru-buru, nanti anak-anak klub aja bakalan ribut.
Boy, aku pengen ketemu sama kamu 1 jam dari sekarang.
Di taman dekat komplek rumah aku.
Boy, mau ke mana kamu malam-malam gini?
Mau keluar sebentar, Pak.
Soalnya tadi Reva SMS, dia pengen ketemuan sama Boy.
Mungkin dia lagi ada masalah kali, Pa.
Wah, tapi kalau kamu mau keluar malam-malam gini, apalagi mau ketemu sama Reva.
Kamu jangan naik motor, Boy.
Mau ke mana kamu pegang-pegang kunci mobil?
Mau beli sate Padang di Jalan Sabang.
Aduh, mama masih mules, Pa.
Udah, mama nongkrong aja di kamar mandi.
Boy, Papa anterin keluar.
Pa, kenapa kita harus bohong sih sama mama?
Boy jadi gak tenang nih hatinya kalau bohong.
Kok kamu jadi gak tenang?
Lagian Boy, kalau kamu ngomong yang sebenarnya sama mama kamu.
Kasian Reva, kamu pasti dilarang.
Iya sih, Pa.
Tapi boy itu tetep gak mau bohong, Pa.
Yaudah nanti deh kalau misalnya Boy sempet.
Boy tetap mau beliin sate deh di Sabang.
Gitu.
Jalan ya, Pak ya.
Tadi teh.
Itu kenapa sih Surti malah teriak-teriak?
Aja. Duar, duar, duar.
Sebetulnya Reva pengen selalu bersama papi.
Sebenarnya Reva gak mau jauh-jauh dari papi.
Tapi Reva udah gak sanggup lagi dengan sikap papi sekarang ini.
Reva sedih banget.
Reva kecewa sama papi.
Papi lebih dengerin Adriana daripada Reva.
Mungkin emang Adriana lebih berarti buat papi.
Mungkin papi lebih senang, lebih bahagia bisa deket terus sama dia.
Demi papi juga, Reva mau tinggal di rumah Tante Mira di Bogor.
Reva udah gak sanggup lagi, Pi, tinggal numpang di rumah istri papi.
Hei, ada apa, Mas?
Reva mau tinggal di rumah Tante Mira di Bogor.
Tuh kan aku bilang juga apa, Mas?
Dia berani kabur dari rumah lagi kan, Mas?
Itu akibat apa?
Akibat dia bergaul sama Boy and the Gang jadinya kayak begini, Mas.
Makanya kita gak boleh ngebiasain, ngebiarin Reva bergaul sama Boy dan teman-temannya itu.
Itu gak baik buat Reva.
Nah, sekarang dia bisa pergi begitu aja tanpa pamit sama kita.
Ini bisa terjadi kapan aja.
Nanti dia balik lagi ke sini, itu hanya manja aja sama Mas.
Ya, tapi Mas tidak bisa begitu aja, Mas.
Ini udah malam.
Mas takut ada apa-apa dengan dia.
Reva itu gak mungkin pergi sendirian.
Dan pasti banget, Mas, dia ditemenin sama Boy.
Telepon yang diangkat.
Yalah, nggak mungkin diangkat karena Boy tahu kalau misalkan Mas telepon Boy karena mau nanyain Reva ada di mana, sama siapa, kenapa, bagaimana.
Ya dia gak mau lah.
Ini pasti gak diangkat, Mas.
Dan aku yakin banget pasti mereka berduaan.
Di mana-mana majikan dulu turun baru lo.
Iya nyomud, maaf.
Gak apa-apa, ambil aja. Ini.
Emang mango ya, bukan coklat ya?
Aku lagi libur sekolah nih.
Kan aku kangen banget nih suasana Dufan, tau gak sih?
Eh, kalian pada tahu gak? Ya.
Ada perguruan baru namanya Macan Putih.
Kayaknya keren tuh. Iya.
Iya, gue tahu.
Kalau nggak salah gurunya Boy yang juara MMA itu.
Iya, kayaknya gue pengen daftar deh.
Siapa tahu besok lusa gue ikut MMA, gue jadi juara kayak Boy.
Kenapa semua orang ngomongin dojo baru itu sih?
Semua orang muji Boy.
Aku lagi ngomong sama kamu.
Gue gak bisa tinggal diam.
Gue harus ngelakuin sesuatu.